Makanya kalau bulan puasa, kamu harus puasa.
Selain itu ibadah wajib sekaligus buat latihan.
Kalau kita menghadapi kondisi seperti sekarang.
Gak ada uang buat beli makan.
Puasa mah masih mending.
Kalau sekarang, saya terakhir makan kemarin siang.
Sama Kang Murad balik lagi nggak? Nggak tahu. Nanti kita pulangnya gimana? Seperti biasanya aja, naik motor. Kamu mau naik helikopter? Mau turun di mana? Di atas rumah kamu. Nanti gentengnya malah terbang semua. Bukan gitu, kan katanya mau.
Dikawal Kang Ujang sama Kang Murad. Tapi tadi Kang Ujang sama Kang Murad malah pergi.
Mudah-mudahan seperti biasanya, kita selamat sampai rumah.
Halo? Saya udah sampai.
Saya di dalam.
Kamu tunggu aja di pintu masuk.
Saya sekarang ke sana.
Semua badannya sakit.
Sekarang masih di UGD.
Mau ambil titipan dari Bang Edi?

kayalnya modules juga bisa tembak
enggak biasa aja
Uangnya sudah saya terima.
Tapi uangnya receh.
Gak usah dipermasalahkan.
Kata Bang Edi, gak usah dipermasalahkan.
Kalau buat bayar angkot pakai receh.
Nggak apa-apa.
Tapi kalau buat bayar yang lain-lain, malu.
Nanti uangnya aku masukin tabungan dulu ke bank.
Ini buat operasional, bukan buat tabungan.
Nanti aku ambil lagi di ATM.
Kita bisa milih mau pecah 50 ribuan atau 100 ribuan.
Ide kamu brilian juga.
Gak percuma kamu kuliah sampai jadi sarjana.

Terakhir makan kemarin siang. Halo. Gimana?
Acai? Tadi pagi diantar sama.
Ke rumah sakit. Keluarganya Acai cari pinjaman dulu. Kalau ke
Rumah sakit ke bawa uang, takut ditolak. Saya udah ngabarin Kang.
Mau ke terminal juga? Mau, tapi nggak bisa. Kenapa? Ada urusan lain?
Saya nggak ada bensin. Pakai angkot atuh. Nggak ada ongkos. Saya udah nggak ada uang. Pakai angkot yang
Terminal biar bisa bayar cuman pakai terima kasih. Masih pagi gini mah nggak enak.